Pemerintah memberikan lampu hijau bagi sekolah untuk menyelenggarakan belajar secara tatap muka terbatas.
Sekolah yang berada di wilayah PPKM level 3 dan 2 diperbolehkan menggelar tatap muka dengan sejumlah persyaratan.
Meski demikian, kekhawatiran munculnya klaster sekolah masih menghantui sejumlah orang tua siswa.
Kapan sebenarnya waktu yang tepat untuk memulai belajar tatap muka terbatas?
Kita akan berbincang dengan Kabid Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19, Sonny Harry B. Harmadi.
Dan epidemiolog UI Tri Yunis Miko. Selamat malam Pak Soni, Pak Miko.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Semoga dalam kondisi sehat-sehat selalu. Saya ke Pak Soni.
Saya ke Pak Soni terlebih dahulu. Pak Soni berbicara mengenai tatap muka secara terbatas beberapa wilayah.
Tadi informasi yang kami sampaikan belum menggelar.
Tapi kita tahu misalnya sebagian wilayah Jakarta, kemudian Jawa Tengah dan beberapa provinsi lainnya yang berada di level.
Ataupun di
PPKM level 3 sudah mulai menggelar tatap muka terbatas.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa pelaksanaannya ini, pengawasannya ini bisa dilakukan secara maksimal?
Sesuai persyaratan yang disampaikan oleh pemerintah.
Ya, Mbak Elvira, jadi pembelajaran tatap muka terbatas harus dilakukan dengan sangat hati-hati.
Tetapi jangan juga kemudian kita menjadi apa namanya.

Yang paling penting adalah mempersiapkan sebaik-baiknya.
Dengan memperhatikan satu ya, kondisi wilayahnya, baik itu leveling PPKM-nya maupun positivity rate-nya.
Satgas daerah sudah bisa menilai apakah positivity rate-nya sudah dinyatakan dengan tren membaik atau tidak.
Baik, tetapi masih ada risiko penularan yang cukup tinggi.
Yang kedua adalah perhatikan kesiapan sekolah.
Mendata kesiapan sekolah dengan daftar periksa yang jelas, memverifikasi sebaik-baiknya.
Lalu kemudian perhatikan juga ya risiko jumlah tenaga pendidik yang sudah divaksinasi atau belum.
Walaupun vaksinasi tidak menjadi syarat untuk PTMT, tetapi kita kan ingin menurunkan risiko.
Akan lebih baik kalau sudah bisa atau terjadwal untuk vaksinasi bisa divaksinasi.
Membentuk Satgas COVID-19 di sekolah ya.
Satgas institusi kemarin, Pak Ketua Satgas sudah mengeluarkan surat edaran Satgas institusi.
Dan salah satu yang paling penting adalah satgas sekolah.
Satgas sekolah ini memastikan bahwa protokol kesehatan yang sudah ditetapkan itu betul-betul dilaksanakan untuk meminimalisir risiko.
Lalu sekolah harus mempersiapkan SOP-nya ya.
Lalu kemudian kenyamanan orang tua siswa.
Karena bagaimanapun juga beberapa orang tua masih memilih untuk pembelajaran jarak jauh.
Jadi tidak bisa dipaksa.
Jadi harus ada beberapa hal yang perlu diperhatikan.
Pastikan bahwa pelaksanaan protokol kesehatan bisa berjalan dengan baik.
Kalau kemarin kita lihat memang masih ada misalkan warga satuan pendidikan yang belum memakai masker setiap saat.
Kemudian ada yang tidak membawa masker cadangan.
Itu harus diantisipasi.
Lalu ada pedagang kaki lima yang masih berjualan di sekitar sekolah.
Jadi semua itu harus diantisipasi sebaik-baiknya, Mbak Elvira.
Banyak kemudian indikator yang sebenarnya sudah sebagai syarat gitu ya.
Yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Kita lihat satu-satu.
Berbicara mengenai vaksinasi terlebih dahulu, Pak Soni.
Bagi tenaga pengajar.
Mengapa kemudian ini tidak menjadi pertimbangan bahwa tenaga pengajar yang sudah setidaknya mendapatkan vaksinasi?
Secara lengkap, baru sekolahnya diperbolehkan untuk memulai tatap muka secara terbatas.
Kan kita melihat aksesibilitas juga ya.
Kan tidak semua daerah merata tingkat vaksinasinya.
Keterbatasan jumlah vaksinator, jumlah vaksin, dan.
Jadi kita juga bisa memahami.
Dan juga cukup banyak pendidik dan tenaga kependidikan yang ternyata memiliki komorbid.
Belum bisa divaksin.
Menunggu komorbidnya stabil, terkendali.
Jadi banyak ya tantangan di lapangan.
Yang paling penting kalau memang belum divaksin.
Mereka betul-betul memastikan pelaksanaan protokol kesehatannya berjalan dengan baik.
Yang pendidik dan tenaga kependidikannya belum divaksin.
Tetapi berada di zona risiko rendah.
Mereka kan tentu risiko penularannya lebih rendah.
Tetapi semua harus mematuhi.
Protokol kesehatan yang sudah diatur diterbitkan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Seperti itu, Mbak.
Pertanyaan dari orang tua masih harap-harap cemas.
Meskipun memang saat ini tren kasus di beberapa wilayah relatif menurun.
Pertanyaan besarnya, apakah memang saat ini waktu yang tepat untuk memulai tatap muka secara terbatas?
Ya, saya yakin di Indonesia ini jumlah kasus COVID menurun.
Tapi seberapa besar menurunnya amat tergantung.
Surveillance-nya, kebenaran datanya.
Saya pikir makanya harus standarisasi.
Surat edaran Mendagri juga sudah berstandarisasi itu.
Tesnya harus distandarisasi 1 per 1.000 populasi.
Kemudian kontak tracingnya harus distandarisasi.
Kalau dua hal itu tidak standarisasi,
Maka kita akan mendapatkan data jumlah COVID.
Maupun positivity rate akan tanda tanya.
Itu benar atau enggak?
Siapa yang yakin bahwa data kita benar begitu?
Karena kita akan beralih dari wabah menjadi endemi.
Maka data itu harus benar.
Kalau tidak benar, siapa menjamin bahwa anak anak bangsa ini sekolah dan aman?
Jadi kalau amannya itu aman.
Itu kan tadi seperti kata Pak Soni.
Positivity rate dan jumlah kasus.
Saya tidak sepakat bahwa sekolah boleh pada level 3. Tidak.
Yang penting adalah positivity rate.
Positivity rate harus kemudian di bawah.
Yang lebih baik adalah mendekati 5 begitu atau di bawah 5.
Jadi itu aman.
Jadi kalau kita sekolah.
Tidak ada yang takut tentang kalau anaknya terinfeksi COVID.
Itu yang pertama.
Yang kedua, seharusnya pemerintah melakukan survei.
Ada anak sekolah.

sudah mencari covid sembilan belas ini
Masuk apalagi.
Setelah badai besar.
Telah.
misalnya whats great tampil di indonesia
Melakukan.
Survei pada anak.
Sekolah. Jadi.
Bahwa anak-anak kita berapa yang terinfeksi COVID.
Anak-anak bangsa itu berapa yang terinfeksi COVID?
Jadi kita harus tahu.
Jadi itu makanya tanggung jawab besar pada anak bangsa.
Dijatuhi pada pemimpin-pemimpin daerah, pada kepala dinasnya.
Pada kepala dinas kabupaten atau kota, kepala dinas provinsi atau menteri pendidikan.
Jadi menurut saya itu rasa tanggung jawab.
Kalau begitu di sekolah disuruh masuk, ya Allah.
Saya bilang tidak ada data dasar untuk mengatakan bahwa anak murid kita itu aman.
Jadi bagaimana kita memberikan rasa aman kepada orang tua anak-anak bangsa ini.
Saya sih sebagai akademisi, saya ragu.
Karena datanya sendiri saya ragu.
Kemudian nggak ada data survei.
Survei ini survei untuk data secara nasional kah?
Atau wilayah-wilayah tertentu?
Atau bagaimana maksudnya Pak Miko?
Ya, survei secara nasional boleh, provinsi boleh.
Jadi menurut saya survei itu harus dilakukan di provinsi atau secara nasional.
Kalau provinsi 34 provinsi melakukan survei itu lebih baik.
Kalau itu terlalu mahal ya mungkin dilakukan secara nasional.
Kalau menurut saya survei itu tidak mahal.
Jadi mungkin menurut saya bisalah diajak atau dana pemerintah untuk melakukan survei.
Jadi menurut saya ya itu ada dasar untuk kita memulai sekolah.
Berapa anak anak bangsa ini yang telah terinfeksi, kita nggak tahu.
Sampai sekarang anak SMP, anak SD, anak SMA, kita nggak tahu.
Jadi harusnya kita tahu.
Pak Soni, apakah
Ada pendataan seperti ini?
Kalau tadi Pak Miko menggunakan kata survei.
Tapi apakah ada data-data seperti ini?
Kita tahu pada saat sebelum varian Delta kasus melonjak di tanah air.
Memang beberapa wilayah sudah menyiapkan proses tatap muka belajar secara terbatas saat itu.
Apakah memang ada kondisi yang berbeda?
Atau apa yang menjadi dasar sehingga kemudian Satgas dan pemerintah begitu yakin?
Memang saat ini adalah waktu yang tepat untuk memulai tatap muka terbatas?
Jadi yang pertama.
Sebetulnya ketika jumlah kasus turun.
Tetapi positivity rate-nya masih tinggi.
Itu menunjukkan bahwa kita kekurangan testing.
Dengan kasus turun.
Itu menunjukkan bahwa kita sudah cukup banyak melakukan testing ya.
Per kemarin saja kita melakukan 210 ribu testing.
Lalu kemudian kalau melihat kondisi.
Occupancy rate yang ada itu menunjukkan bahwa.
Memang sekarang terjadi penurunan kasus.
Lalu kemudian kalau kita perhatikan juga kemampuan tracing kita.
Sudah mendekati angka 9.
Masih belum ideal, tetapi kita sudah jauh meningkat dibanding kondisi sebelumnya.
Jadi ada indikator-indikator yang menunjukkan bahwa.
Kita memang mengalami perbaikan di dalam penanganan pandemi ini.
Lalu kemudian yang berikutnya.
Yang perlu kita perhatikan juga.
Sebetulnya Kemendikbud sudah melakukan berbagai survei. Ya.
Kemendikbud sudah melihat berbagai survei.
Dan menunjukkan bahwa sebetulnya cukup banyak orang tua yang berharap ada pilihan.
Ingat ya, ini tidak ada pemaksaan.
Pilihan antara pembelajaran jarak jauh dan pembelajaran tatap muka terbatas.
Kita harus paham bahwa tidak semua anak punya akses.
Dan kita tidak bisa membuat kebijakan itu sama untuk seluruh wilayah.
Dengan kondisi yang berbeda-beda.
Lalu kemudian Pak Luhut juga selaku koordinator.
Sudah menyampaikan bahwa kita harus membuka secara sangat berhati hati.
Arahan Bapak Presiden sudah jelas ya.
Secara terbatas dengan melakukan simulasi simulasi dulu.
Sehingga kita tahu kesiapannya.
Kita memang harus melakukan itu.
Kita harus melakukan lalu kemudian dievaluasi.
Jangan sampai kemudian muncul klaster baru.
Kalau ada klaster baru dari sekolah.
Tentu diambil langkah-langkah yang tegas dan cepat.
Jadi kita melihat ya, kita melakukan uji coba.
Secara bertahan, secara kemudian terbatas.
Untuk mengetahui apa saja kendala yang dilakukan PTMT.
Insya Allah kalau PTMT ini berjalan dengan baik.
Dan risiko penularan bisa kita tekan.
Maka bisa lebih kita perluas.
Jadi memang kita sangat melihat pada perkembangan kondisi yang ada.
Tadi saya sempat sebutkan di beberapa wilayah di Jakarta, Jawa Tengah,
Atau beberapa wilayah lainnya sudah mulai tatap muka terbatas.
Tadi kan Pak Soni mengatakan.
Bagaimana kemudian evaluasi dilakukan dan apa saja catatannya?
Untuk menjadi contoh bagi wilayah lain.
Yang mungkin saat ini tengah persiapan untuk tatap muka terbatas.
Nanti kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai bagaimana persiapan sekolah.
Menggelar tatap muka secara terbatas.
sebagian sudah ada yang mulai menggelar
Sebagian masih ada yang melakukan persiapan.
Saya kembali ke Pak Soni.
Ada catatankah di beberapa wilayah sudah mulai dilakukan tatap muka secara terbatas?
Karena ada juga keluhan begini Pak Soni.
Tidak hanya menjaga keamanan anak didik di sekolah.
Tapi proses ketika dari rumah ke sekolah.
Itu juga membutuhkan protokol kesehatan.
Jika orang tua memang mengantarkan anaknya.
Mungkin bisa menjaga agar anak bebas terinfeksi.

Tapi jika menggunakan kendaraan umum,
Ataupun transportasi lainnya.
Belum ada jaminan mengenai hal ini.
Jadi bukan hanya kita memastikan kesiapan sekolah.
Tetapi bagaimana memastikan anak itu aman.
Dari mulai rumah sampai ke sekolah.
Dan dari sekolah sampai ke rumah.
Nah, makanya persiapan, simulasi, peran orang tua itu menjadi sangat penting.
Karena orang tua selama masa pandemi ini harus menyiapkan anaknya sebisa mungkin.
Dan kalau misalkan tidak ada fasilitas antarjemput yang disiapkan sekolah atau daerah,
Maka orang tua harus mengantar anaknya.
Berdasarkan hasil monitoring dan evaluasi Kemendikbudristek.
Persiapan PTM sudah dilakukan di 46 kabupaten kota.
Lalu dari total 435.650 sekolah di Indonesia,
Nah, kemudian yang sudah siap tapi belum melaksanakan PTM.
Jadi memang kita ini bertahap dan penuh kehati-hatian.
Dari hasil evaluasi tadi menunjukkan bahwa simulasi sangat penting ya.
Simulasi sebelum pelaksanaan itu sangat penting.
Supaya semua siap dan bisa mengidentifikasi apa saja potensi kelemahan-kelemahan.
Atau potensi pelanggaran protokol kesehatan.
Ketika sekolah mulai dibuka.
Jadi ini disimulasikan.
Nah, yang berhasil itu memang kalau kita belajar dari daerah-daerah.
Yang sudah mulai berani membuka dan cukup masif.
Itu adalah karena mereka sudah melakukan uji coba dengan baik.
Bahkan sebetulnya kan pembukaan sekolah sudah direncanakan sebelumnya ya.
Pada Mei lalu, tetapi kemudian kita mengalami lonjakan kasus dan seterusnya.
Jadi betul-betul kita harus sangat hati-hati.
Dan di satu sisi kita hati-hati, tapi di sisi lain kita juga jangan lebihan yang berlebihan.
Karena bagaimanapun juga kalau kita bisa melakukan mitigasi sebaik mungkin.
Maka kita bisa melaksanakan PTMT tetapi dengan tingkat penularan yang rendah.
Oke, baik. Pak Miko, ada banyak mitigasi yang sebenarnya sudah disiapkan oleh pemerintah tadi.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Soni begitu.
Nah, melihat.
Bagaimana saat ini laju kasus COVID-19 di Indonesia?
Dan juga sistem yang sudah dibentuk untuk mempersiapkan sekolah tatap muka.
Kapan kita melihat rentang waktu yang tepat untuk memulai tatap muka ini?
Waktu yang lebih ideal begitu, Pak Miko?
Ya, jadi menurut saya sih boleh uji coba masuk begitu.
Ini kita masukin dengan hati-hati.
Mitigasinya sudah baik.
Kita harus tahu baseline-nya, kita harus data.
Kalau perlu dilakukan survei sero antibody.
Dilakukan survei atau sampel pada sekolah sekolah tertentu diambil antibodinya.
Pada sekolah lain diambil misalnya antigennya diperiksa begitu.
Jadi sampel aja.
Kita akan tahu berapa anak SD yang positif antigennya, berapa anak SD yang positif antibodinya.
Jadi kita bisa mengukur begitu.
Ketularan anak SD, anak SMP, anak SMA, dan kita punya data dasar.
Jadi itu cara yang benar begitu menurut saya.
Di China juga di Wuhan dilakukan itu, kemudian di Korea menurut saya dilakukan itu.
Jadi mereka akan tahu kalau anak istrinya ada yang terinfeksi, ya mana yang salah begitu.

Jadi selain mitigasi sudah cukup baik, menurut saya harusnya ada tanggung jawab.
Penularan itu droplet itu bukan cara mitigasi sesuai bencana begitu.
Itu akan terjadi setiap hari.
Tadi kata Mbak Elvira, ya semua akan terjadi tiap hari dari perjalanan, di rumah, di sekolah begitu.
Jadi kita akan ukur kemudian penularan di rumah, penularan di jalan, dan penularan di sekolah.
Jadi itu cara mengukur yang baik kalau kita mau menjamin anak bangsa ini dengan baik.
Jadi kalau nanti juga kalau negara kita akan alih dari wabah ke endemis.
Maka data surveillance juga harus baik.
Tidak seperti ini sekarang gitu.
Kontak tracingnya baru 9, ya, jadi harus distandarisasi.
Harus minimal begitu satu kasus. Jadi.
Kalau kemudian itu sudah distandarisasi, tesnya juga standarisasi.
Semua akan tahu berapa banyak yang tidak terdeteksi kasusnya di daerah itu.
Kemungkinan positivity rate-nya akan berbeda begitu.
Kalau terdeteksi semua, kalau tidak terdeteksi semua begitu.
Jadi akan benar-benar angka yang valid untuk menilai apakah anak-anak bangsa ini sekolah pada daerah yang aman.
Kemudian anak-anak di sekolah ini aman, apakah anak-anak itu jalan aman.
Apakah anak-anak di sekolah, di rumah aman begitu.
Jadi kita harus yakinkan kalau terjadi kluster di sekolah.
Apakah exposure-nya terjadi di jalan atau di rumah gitu.
Jadi jangan disalahkan sekolah juga begitu.
Jadi menurut saya benar benar diinvestigasi data awalnya.
Atau kita punya baseline yang baiklah buat anak bangsa ini.
Oke, Pak Miko melihat bahwa sistem tersebut belum terbangun secara lengkap.
Atau mungkin ada beberapa wilayah, contohnya misalnya di ibu kota.
Sistem mitigasi itu sebenarnya sudah lengkap begitu, Pak Miko?
Ya, mitigasi kan sebelum bencana terjadi.
Kalau bencana ini pada penyakit COVID-19 bisa terjadi di mana saja exposure-nya.
Jadi exposure-nya bisa di rumah, bisa di jalan, bisa di sekolah.
Bisa eksposurnya langsung banyak, langsung sedikit, jadi nggak tahu kita.
Jadi sekarang ini lagi aman, lagi turun.
Jadi menurut saya sepakat Indonesia ini sekarang lagi turun. Saya sepakat.
Tapi seberapa besar turunnya, kemudian ya saya takut kemudian dugaan saya salah.
Saya harus yakinkan dugaan saya di Indonesia sedang turun.

Nah, tapi pada anak sekolah kan pada waktu itu belum masuk.
Jadi kalau dia masukkan di populasi, dia terekspos atau tidak begitu.
Jadi berapa persen anak SD yang terekspos yang sudah infeksi?
Berapa persen anak SMP yang sudah terinfeksi.
Berapa persennya anak SMA yang sudah terinfeksi harus diukur.
menurut saya karena mereka akan berkembang
Mereka akan berkumpul begitu.
Akan menjadi subpopulasi yang berbeda dari masyarakat umum begitu.
Apakah itu juga menjadi catatan, bisa jadi masukan untuk Satgas, Pak Soni?
Sebetulnya sudah dihitung, Mbak Elvira.
Jadi dimitigasi dengan sangat baik.
Makanya gini, skema pelaksanaan PTMT ini.
Itu betul-betul melibatkan satgas daerah ya.
Selain pemerintah pusat jelas ya.
SKB 4 Menteri itu menjadi dasar apa saja protokol kesehatan.
Termasuk pengaturan siswa dari rumah sekolah, sekolah ke rumah ya.
Lalu kemudian SKB 4 Menteri tadi ditindaklanjuti oleh Satgas daerah.
Kemudian juga sekolah diminta untuk melakukan persiapan-persiapan.
Di bawah supervisi Dinas Pendidikan.
Jadi nggak dilepas ya, di bawah supervisi dinas pendidikan.
Lalu juga Dinas Kesehatan mendukung ya.
Memastikan bahwa puskesmas setempat itu proaktif melakukan pengecekan kondisi kesehatan warga satuan pendidikan.
Swab test itu difasilitasi oleh Dinas Kesehatan.
Bukan hanya vaksinasi, tapi juga swab test bagi warga satuan pendidikan.
Sebelum melakukan PTM terbatas ya.
Sayang saya nggak pegang datanya, tetapi itu juga sudah dilakukan.
Jadi makasih masukannya Pak Miko.
Kita sudah melakukan berbagai hal termasuk satgas daerah itu yang menilai.
Apakah sekolah-sekolah ini sudah siap atau tidak. Yang
Siap yang mana, yang boleh melaksanakan PTMT yang mana.
Ternyata tidak semua sekolah yang siap melaksanakan PTMT.
Juga akhirnya melaksanakan PTMT.
Karena kan juga tergantung pada orang tua dari masing-masing siswa tadi.
Jadi kita betul-betul.
Ya, nggak mungkin kita tidak memitigasi.
Karena ini kan menyangkut masa depan anak kita juga ya.
Lalu kemudian nggak mungkin juga kita membiarkan anak anak kita tertular begitu saja.
Makanya upaya yang kita lakukan adalah betul-betul memastikan PTMT ini.
Dapat dilaksanakan protokol-protokol kesehatannya.
Jadi kita memastikan bahwa penularan di sekolah itu betul-betul bisa sangat ditekan.
Dalam masa pandemi kita.
Tentu sulit untuk menekan sampai di angka.
Ya, tidak ada kasus sama sekali.
Namanya juga penyakit menular.
Tetapi dengan risiko yang sangat rendah.
Tadi kita bisa menghindari munculnya klaster sekolah.
Pak Soni, terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami.
Pak Miko, terima kasih perspektifnya.
Kita berharap bahwa memang pembelajaran tatap muka terbatas ini memberikan kontribusi yang cukup positif.
Kan selama ini anak anak memang menginginkan ingin kembali ke sekolah.
Tapi kondisi pandemi tidak memungkinkan.
Harapannya ini bisa menjadi solusi.
Tapi sekali lagi protokol kesehatan masih menjadi cara untuk menghentikan pandemi terjadi di negeri ini.
Terima kasih Pak Soni, terima kasih Pak Miko waktunya.